Ya, banyak yang mengaitkan kecelakaan yang terjadi di Tanjakan Emen ini dengan hal-hal mistis ya, karena juga beredar informasi mistis di tanjakan tersebut.
Namun demikian, di luar hal tersebut yang paling penting adalah dua hal.
Yang pertama, satu, bahwa jalur tersebut merupakan jalur yang berbahaya sehingga harus hati-hati di dalam melewati jalur tersebut.
Dan yang kedua juga apa namanya kondisi dari kendaraan dan juga supir ini harus fit, tidak boleh atau tidak bisa dikompromikan ya.
Apalagi namanya keselamatan para penumpang.
Iya, apalagi untuk Anda yang memang belum pernah melewati jalan tersebut ya.
Karena kami sudah merangkumnya untuk Anda ini demi menambah juga satu kewaspadaan untuk Anda jika melewati jalan-jalan tersebut.
Sabtu 10 Februari kemarin merupakan satu kecelakaan yang justru menambah panjang daftar kecelakaan yang pernah terjadi di kawasan.
Ini tanjakan sepanjang.
3 km ini memang dikenal rawan kecelakaan lalu lintas.
Sebuah bus pariwisata terguling di Tanjakan Emen, Kabupaten Subang, Jawa Barat, Sabtu sore.
Akibat kecelakaan ini, sebanyak 27 orang meninggal dunia, sementara 30 orang lainnya mengalami luka-luka.
Kejadian ini menambah daftar panjang kecelakaan yang pernah terjadi di Tanjakan Emen.
Oktober 2012, bus berpenumpang 20 turis asal Taiwan.
Terguling di tanjakan Emen.
3 orang meninggal dunia dan 17 luka-luka.
Juni 2014, rombongan bus siswa SMA Al-Huda Cengkareng menabrak mobil Tanjakan Emen.
7 orang meninggal dunia.
April 2017, 4 kendaraan tabrakan beruntun di Tanjakan Emen.
Satu orang meninggal dunia.
Terakhir Februari 2018, bus pariwisata asal Tangerang terguling.
Meninggal, 18 orang luka-luka.
Tanjakan dengan lebar sekitar 8 meter ini memiliki 3 jalur, 2 menanjak dan 1 menurun.
Jalur ini memiliki rambu lalu lintas untuk memperingatkan pengendara.
Namun, medan jalan yang menanjak, menurun dan berkelok dianggap menjadi salah satu penyebab kecelakaan yang sering terjadi.
Tanjakan dengan panjang kurang lebih 3 km ini sekilas memang cukup berbahaya dengan tingkat kemiringan 35 sampai 45 derajat.
Ya, kita lihat kendaraan yang turun akan harus bisa menjaga kecepatannya karena di depan sudah dihadapkan dengan belokan langsung, belokan zigzag ke kiri dan ke kanan.
Sementara hal serupa juga dialami oleh kendaraan yang akan menanjak, dia harus menanjak lurus dengan jarak sekitar 300 meter.
Dan ini tentunya butuh keahlian khusus berkendara agar bisa mengendalikan kendaraannya dengan baik di tanjakan Emen ini.
Tanjakan Emen sendiri memang dikenal sebagai jalur lawan kecelakaan.
Hal ini diamini Isep Supriyatna, warga yang sudah 10 tahun terakhir tinggal di pinggiran jalan Tanjakan Emen.
Hampir setiap akhir pekan ada kecelakaan kendaraan bermotor di Tanjakan Emen.
Nama Emen sendiri menurut Supriyatna berasal dari warga asli yang pernah tinggal di lokasi tersebut.
Orang cerita, Pak Emen itu kebakarnya itu di dalam bis.
Bisnya mogok ditanjakan, nah itu.
Di atas yang di lokasi lah.
Nah, makanya namanya MN.
Padahal kalau menurut itu mah sebelum PMN juga pasti banyak yang kecelakaan.
Cuman kan Pak Emen ini kebetulan warga sini.
Korlantas Polri menilai kondisi jalan menjadi salah satu penyebab seringnya kecelakaan di Tanjakan MS.
Si jalan ini kan menurun ya.
Grade-nya bisa 15 persenan gitu ya turunannya.
Kemudian ada beberapa titik, satu dua titik yang memang perlu diperbaiki geometris jalannya ya.
Geometris. Alignment geometris itu maksudnya mengikuti kegiatan gaya sentrifugal.
Kalau dia nyusun ke kanan, tentu dia juga harus buang kanan.
Kiri harus ada beberapa titik yang perlu diperbaiki.
Kepolisian akan berkoordinasi dengan dinas terkait untuk mencegah terulangnya kecelakaan di Tanjakan Emen.
Franky Wijaya, Subang.